Pilihlah sebelum terlambat.
Hidup adalah pilihan.
Tentu bagi yang punya dan bisa.
Milih pergi ke mana atau jadi apa.
Tapi bagi sebagian orang.
Hidup adalah keterpaksaan.
Karena dia tidak bebas menentukan pilihan.
Terpaksa tipu-tipu diri.
Mengatakan bahwa kebenaran ini diberikan lewat mimpi.
Dan yang tidak mengikuti akan rugi.
Ditelan masuk bumi hidup-hidup.
Hidup mungkin memang banyak pilihan.
Dan itu terjadi berulang kali.
Pilihan kamu tidak menjadikan kamu menyesali nantinya.
Sebab pilihan sesat tidak bisa diralat.
Dan sekarang ini masih ada waktu untuk bertindak sehat.
Sebelum semuanya terlambat.
Ini bukan bagian dari puisi.